Meski Hari Raya Idul Adha masih lama, para pedagang hewan kurban di Madura mulai melakukan aksi borong kambing kurban.
Akibatnya, harga kambing di pasar hewan Bangkal Sumenep mulai mengalami kenaikan sekitar 300 sampai 400 ribu rupiah per ekor.
Meski Lebaran Idul Adha masih lama, namun warga Sumenep, Madura sudah mulai banyak yang menjual kambingnya ke pasar hewan.
Kondisi ini dimanfaatkan sejumlah pedagang untuk melakukan aksi borong kambing dalam jumlah besar.
Mereka rata-rata adalah pedagang dari luar Madura.
Mereka mencari hewan kambing untuk dijual kembali keluar daerah pada saat hari raya kurban.
Di pasar hewan Bangkal Sumenep ini, berbagai jenis kambing dijual, mulai dari kambing lokal hingga kambing etawa.
Sehingga tak heran, satu bulan menjelang Idul Adha, harga kambing mulai mengalami kenaikan.
300 hingga 400 ribu rupiah per ekor.
Kambing asal Madura memang menjadi incaran para pedagang dan banyak dipesan dari luar pulau.
Salah satu kelebihannya adalah dagingnya yang bagus dan aman dari penyakit karena kambing Madura rata-rata diberi pakan rumput.
Dan selalu dalam pengawasan Dinas Peternakan Kabupaten Sumeneb.
Tak heran, pasar hewan Bangkal setiap hari pasaran selalu ramai pengunjung.
Oh ya, kalau perbedaannya itu yang di bawah Kalimantan itu kambingnya kan lebih kecil.
Yang permintaannya orang Kalimantan itu yang lebih kecil, maksudnya yang harga ke bawah 2.000.
Kalau yang ke Jakarta itu harganya minta yang 2 juta ke atas.
Meski terkenal bagus, namun warga diminta untuk tetap waspada saat membeli hewan kambing.
Karena bisa jadi ada pedagang yang mencari keuntungan dengan menjual hewan kambing yang tidak sehat.